Dulu kan sebelum nikah kan saya kerja ibu rumah tangga.
Artinya walaupun memang ada alih fungsi oleh oknum-oknum, tapi apakah masyarakat juga diminta untuk ikut berpartisipasi, untuk ikut bertanggung jawab?